Memintanya segera membayar utang sebesar 1 juta rupiah dari 4 juta yang dipinjamnya.
Korban adalah tukang kredit perabot rumah tangga keliling, sementara tersangka merupakan pembantu korban.
Dari hasil olah TKP, polisi menemukan pisau dan beberapa alat kejahatan lainnya yang digunakan tersangka.
4 juta. Oh, terus nggak dibayar-bayar? Dibayar, Pak, itu tinggal 1 juta lagi. Terus Anda melakukan pembunuhan itu marah gimana bisa?
Marah-marah dia terus sampai saya kesel lah.
Untuk titik olah TKP ada 3 titik. Pertama di lokasi lubang, kedua di rumah, ketiga di sungai, pinggiran sungai.
Tempat pelaku membuang sisa-sisa tulang-tulang dari korban.
Yang lubang itu septic tank.
Kepada polisi, tersangka mengaku membunuh Kasinem yang berusia 65 tahun pada Maret 2020 lalu.
Tindak kejahatannya terbongkar setelah warga sekitar menemukan tulang belulang di sekitaran rumah Kasinem.
Yang sebelumnya disangka warga menghilang.
Tersangka akhirnya mengaku setelah beberapa warga menangkapnya Jumat lalu.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.